Oh ya, itu di depan ada perempuan.
Saya nggak tahu pelayan sini atau bukan, tapi saya nggak suka sama dia.
Oke, saya minta kamu usir dia dari sini.
Jangan sampai dia masuk sini, oke?
Mbak, mbak, mbak, nggak bisa, mbak.
Pak, saya ada keperluan di dalam.
Izinin saya masuk sebentar ya.
Nggak bisa, Mbak. Mbak lebih baik pergi dari sini, Mbak.
Sebentar aja, Pak.
Kenapa sih, Fai?
Ya ampun, ibu saya di dalam.
Lain kali kalau belum siap turun di lobi, jangan turun di lobi.
Bikin ngantri tau nggak?
Iya, maaf Pak.
Kenapa aku harus ketemu?
Ketemu lagi sama papanya Mel di sini.
Tadi siang kamu sudah menumpahin minuman di jas saya.
Sekarang ketemu kamu lagi.
Apes saya ketemu.

terus kamu ngapain di sini
Saya di sini.
Gak mungkin juga kamu makan di sini.
Nggak pantas kamu nggak level juga di sini.
Oh, saya tahu.
Kamu jadi pelayan di sini juga?
Ah, udah, saya nggak mau.
Cewek asongan kayak kamu gak pantas di sini.
Bukan level kamu juga.
Kenapa Pak?
Bos. Kamu.
oh ya kan
Setiap.
Saya ketemu.
Dia.
Bisa ke.
Kebetulan.
Banget.
Banget ya ketemu di sini.
Waduh, bisa-bisa mood Pak Bos yang mau kencan jadi jelek nih gara-gara lihat cewek asongan ini.
Selama dia ada di sini, sudah pasti jadi masalah untuk saya.
Terus cewek ini enaknya diapain, Pak Bos?
Usir dia dari sini.
Ya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Pak, tolong usir perempuan ini ya.
Soalnya bos saya males lihat mukanya, ganggu pemandangan.
Bapak tahu sendiri kan, kalau Pak Bos saya itu pelanggan resto ini.
Kenal deket sama resto ini.
Yang punya bosnya, ya udah kayak my bro.
Mbak, Mbak, Mbak, tolong ya, Mbak. Mbak pergi dari sini, Mbak.
Tapi saya ada keperluan di sini, Pak.
Heran, mau dinner sama Myros malah ketemu sama cewek asongan.
Dua kali dalam sehari lagi.
Bikin mood saya berantakan aja.
Kalau dia emang kerja di restoran ini.
Saya bakal minta yang punya resto buat pecat dia.
Kalau setiap makan di sini yang lihat muka dia.
Belum lagi kalau Mel lihat.
Pak Bos, kenapa lagi sih? Itu cewek asongan udah diusir loh.
Gak ada yang ganggu.
Mukanya kok manyun gitu?
Semangat dong, press.
Kan mau ketemu sama mama muda.
Ntar gantengnya luntur.
Udah lah.
Unyuk-unyuk, mantul, jos gandos.
Saya ada keperluan, Pak, di dalam.
Boleh ya, Pak? Sebentar aja.
Mbak, jangan mati, Mbak.
Selamat datang, Pak Raymond.
Meja untuk Bapak sudah kami siapkan, Pak.
Teman saya sudah datang.
Kebetulan belum hadir.
Itu di depan ada perempuan.
Saya nggak tahu pelayan sini atau bukan, tapi saya nggak suka sama dia.
Oke, saya minta kamu usir dia dari sini.
Jangan sampai dia masuk sini, oke?
jangan sampai dia masuk sini
Temanin saya ke depan.
Eh, mbak, mbak, mbak, nggak bisa, mbak. Pak.
Saya ada keperluan di dalam.
Izinin saya masuk sebentar ya.
Mbak lebih baik pergi dari sini, Mbak.
Sebentar aja, Pak.
Kenapa sih, Fai?
Ya ampun, ibu saya di
mbak harus pergi dari sini mbak
Saya paksa Mbak pergi dari sini.
Saya gak bohong, beneran.
Gue gak
Yang jauhin Putri. Gak bisa. Gue.
Lagi pula kita kan kerja bareng.
Setiap hari gue akan ketemu sama dia.
Gue lagi gak mau berurusan lagi sama lo.
Terserah lo mau bilang gue pengecut.
Kenapa gak lo samperin ke rumah dia?
Apa karena ibu udah ngelarang lo buat ketemu sama dia?
Makanya lo diem-diem mau nemuin usus goreng di sini.
Apa salah gue?
Kenapa pangeran bisa
Kalau gue harus jauhin Putri.
Apa Tante Nawang minta pangeran buat jauhin Putri juga?
Kenapa gue malah ngomong gitu ya?
Kalau ibu kecewa sama gue.
Gak usah jemput usus goreng.
dia udah balik dari tadi
dia posisi parlamentar
jadi untuk m meat grand paulice

aku bukan dari tentang korban
terima kasih karena
Gak usah pura-pura deh lo.
Gue tau kok.
Tante Nawang pasti bersikap adil.
Kalau Tante Nawang nyuruh gue buat jauhin Putri.
Otomatis itu berlaku juga buat lo.
Kalau ibu minta Rizky buat jauhin usus goreng juga.
Gue nyesel banget udah bikin Ibu Nawang kecewa.
Gue bakal memperbaiki semuanya.
Sampai ibu bisa percaya lagi sama gue.
Gue sama sekali gak paham maksud lo apa.
Justru Bu Nawang seneng kok.
Kalau gue bisa kerja bareng sama usus goreng.
Gue gak percaya.
Kecuali lo ngomong gak sesuai fakta soal pertarungan itu.
Namanya seorang ibu.
Yang mana yang terbaik buat anaknya.
Gue harus jelasin semuanya ke Tante Nawang.
Karena gue gak rela kalau gue harus kehilangan usus goreng.